Ada satu hal.
Kamu gak boleh lupa.
Elsa masih jadi istrinya Nino.
Sampai saat ini.
Mereka masih terikat dalam pernikahan yang sah.
Deh lo. Cabidut. Lo sih batu, gak percaya.
Sama gue, nggak ada hasil kan? Om.
Saya perlu bicara sama kamu.
Hanya saya dan kamu.
Saya tadi yang pesan blueberry cheesecake.
Coklat eclair sama yang tart itu ya.
Oke Pak, saya siapkan sekarang ya.
Gemoy, jangan lari-lari.
Saya masuk ke dalam dulu.
Kamu tunggu di sini ya.
Tadi aku mau jatuh.
Tapi untung ditolongin sama Om.
Tadi aku mau jatuh.
Tapi untung ditolongin sama Om.
Pak. Makasih ya.

Kena bajunya nggak, Pa?
Oh, enggak apa-apa. Santai aja.
Permisi, Pak, ini pesannya sudah siap.
Terima kasih banyak ya, Pak. Ya.
Jangan lari-lari ya.
Ya udah, sekarang kita duduk dulu ya. Duduk sini dulu deh.
Sini, sini, nak.
Ncus yang pesenin ya.
Ricky, saya langsung to the point aja ya.
Saya yakin kamu orang yang baik sebetulnya.
Dari cara kamu melindungi Elsa.
Waktu pengejaran polisi dulu.
Sampai kamu tertembak.
Bahkan kalau nggak ada Nino.
Bahwa kamu lebih baik.
Elsa mungkin akan lebih bahagia.
Ada satu hal.
Dan kamu gak boleh lupa.
Elsa masih jadi istrinya Nino.
Sampai saat ini.
Mereka masih terikat.
Dalam pernikahan yang sah.
Kamu jangan memaksakan diri kamu sama Elsa.
Buat apa Elsa terus mengharapkan Nino yang gak pernah cinta sama dia?
Harusnya Elsa membuka hatinya, Om.
Buat kesempatan lain dalam hidupnya.
Bukan terus berkutat sama Nino.
Kita adalah dua laki-laki yang sangat mencintai Elsa.
Dan kita sama-sama juga, Om.
Mengharapi supaya Elsa cepat sembuh.
Ki, kamu sadarin gak?
bukan berhubung sama elsa
Akan membuat Nino makin salah paham.
Dan Nino akan semakin jauh dari Elsa.
Dan Elsa nggak mau itu terjadi.
Kamu tahu apa yang membuat Elsa depresi?
Dia takut kehilangan.
kenapa kita tergantung pada elsa
apa yang membuat elsa tergelas

apa yang membuat elsa tergelas

Membiarkan Elsa melahirkan bayinya tanpa suami di sisinya.
Kamu mau Elsa sehancur apa lagi?
Coba kamu tanya dalam diri kamu.
Kalau kamu mencintai Elsa.
Apa kamu mau melihat orang yang kamu cintai semakin hancur?
Jadi saya minta kamu pahamin.
Justru dalam situasi ini.
Cinta kamu ini semakin membuat Elsa hancur.
Bukan bikin dia bahagia.